Pemirsa, korban kebakaran di Cipinang Muara kini bertahan di tenda-tenda darurat.
Lebih dari 40 rumah hangus dilalap si jago merah Senin sore kemarin.
Tidak ada korban jiwa dalam musibah ini.
Kebakaran telah meluluhlantakkan permukiman padat penduduk di salah satu kawasan Jakarta Timur.
Api yang mulai melahap rumah warga sejak pukul 11 siang itu membuat 174 jiwa terpaksa mengungsi.
Kebakaran yang terjadi di kawasan Cipinang, Muara, Jakarta Timur membuat 60 keluarga mengungsi di tenda milik suku dinas Jakarta Timur.
Suku Dinas Sosial Jakarta Timur.
Anak-anak, remaja, hingga orang dewasa menjadi satu di dalam tenda ini.
Mereka hanya mengandalkan bantuan dari suku dinas sosial dan juga warga sekitar.
Yang iba melihat kondisi mereka.
Yang menjadi korban kebakaran pada Senin siang ini.
Salah satunya Ropiah.
Wanita berusia 40 tahun tersebut kini terpaksa mendiami tenda darurat bersama suami dan anak-anaknya.
Api telah menghanguskan rumah dan harta bendanya.
Hanya tersisa baju yang menempel di badannya.
Belum beli apa-apaan, Bang.
Saya belum beli apa-apa.
Cuman mikirin ntar dulu kata saya itu.
Jangan mikirin yang lain-lain dulu.
Hanya di tenda darurat inilah tempat mereka berkumpul sembari melepas lelah dan bercengkrama bersama.
Ropiah berharap akan ada hikmah di balik musibah yang terjadi kepada diri serta keluarganya ini.
Bantuan pun sudah mulai berdatangan.
Pakaian dan makanan menjadi barang-barang yang paling dibutuhkan warga saat ini.
Alhamdulillah sampai saat ini kita sudah menerima hampir 200 box makanan siap saji dari Sudin Sosial.
Kemudian dia dari dinas sosial pun akan membuka dapur umum untuk sahur.
Makanan bayi juga ya termasuk ya.
Bubur atau dan lain-lain.
Malam semakin larut, anak-anak tak kuat menahan rasa kantuknya.
Dengan alas yang seadanya, mereka pun terlelap agar ketika mereka membuka mata, keceriaan tetap hinggap di hati mereka.